Kami mengajak Anda untuk melihat bagaimana situasi terkini di kawasan Patung Arjuna Wijaya atau Patung Kuda di Jakarta Pusat.
Massa dari pendukung paslon 01 dan juga 03 ini menggelar unjuk rasa di kawasan Patung Kuda Jakarta Pusat.
Ada beberapa tuntutan yang disampaikan oleh massa.
Di antaranya soal penolakan politik dinasti, kemudian juga imbauan untuk menjaga demokrasi.
Mereka, saudara, juga mendengarkan bersama hasil keputusan Mahkamah Konstitusi hari ini.
Di mana Mahkamah Konstitusi memutus menolak seluruh gugatan terkait dengan sengketa Pilpres 2024.
Yang diajukan oleh paslon 01 dan juga paslon.
Masa ini terus berdatangan dalam unjuk rasa di kawasan Patung Kuda di Jakarta Pusat.